Jenis mie ini menyimbolkan harapan panjang usia dan keberkahan.
Tetapi saya kira hari ini apa namanya tindak bullying itu sudah cukup parah di anak-anak gitu.
Pesertanya lebih dari 5 provinsi.
Suhu dalam ruangan bisa diatur menggunakan pendingin ruangan dan kipas angin.
Iya, dia udah stuntman aja lah kayaknya.
Coach Ahang, kalau nanti di timnas udah nggak in charge lagi.